Apalagi yang kamu rencanakan, Dewi?
Jangan sampai kamu berulah macem-macem sama aku.
Cowok di bawah.
Mbak Neneng. Tuh, HP-nya nyala tuh.
Mama sampai marah kayak begitu.
Bisa gak sih?
Kamu sehari aja gak mikir jelek sama istri kamu sendiri.
Mama itu bukan marah sama aku, tapi marah sama selingkuhan kamu.
Selingkuhan? Maksudnya Dewi?
Emangnya ada masalah apa Dewi sama Mama?
Harusnya sekarang ini mama udah kumpul sama cucu mama di rumah ini.
Tapi istri kamu yang gak tahu terima kasih itu.
Dia malah bawa kabur Abi.
Soal semalam, gak usah dibawa stres ya.
Karena aku udah bilang sama mama kalau aku yang akan bereskan semuanya.
Dewi melakukan itu.
Karena ingin balas dendam atas pengkhianatan Mas Bayu, Ma.
Dan dia juga sakit hati karena mama udah ngusir dia.
Tapi Mama gak usah khawatir.
Aku akan cari Dewi sampai ketemu.
Jangan kamu pikir kamu bisa lolos begitu aja dari tangan aku.
Dewi, keluar kamu!
Aku tahu kok kamu di dalam.
Kabur ke mana ya si Dewi?
Nomor yang Anda tuju sedang.
Apalagi yang kamu rencanakan, Dewi?
Jangan sampai kamu berulah macem-macem sama aku.
Coret di bawah. Mbak Neneng.
Tuh, HP-nya nyala tuh.
Mbak Neneng kenapa sih?
Takut sama handphone.
Kayak takut sama hantu aja.
Ini mah lebih serem daripada hantu yang dikumpulin, Bi.
Pasti Neneng tahu di mana Dewi berada.
Ngapa, Bi? Bi? Ngapa?
Lagi keliling, lagi cari kerja.
Mau cari kerja yang deket tempat tinggal aja.
Supaya bisa sambil jagain Abi.
Soalnya dia baru selesai operasi, jadi butuh perhatian intensif.
Kalau kerja di toko nenek ini gimana?
Cuma ya beginilah keadaannya.
Alhamdulillah mau, Nek.
Yuk sini lihat toko-toko nenek dulu di dalamnya.
Mudah-mudahan Dewi mau menerima telepon aku sekarang.
Aduh, di mana sih?
Saya nggak sengaja.
Saya punya banyak masalah sekarang ini.
Saya akan biayain.
Nah, ini kartu saya akan biayain semuanya ya.
saya akan biayain semuanya
Gak butuh duit lo ya.
Look, Bobby, saya yang salah, oke?
Saya yang salah.
Bobby, tunggu sebentar.
Bobby, ada sesuatu yang saya harus tanyakan sama Anda.
Apa Anda tahu keberadaan Bu Dewi sama Abi?
Kenapa dia nanya ke gue?
Bukannya dia lebih dekat sama Dewi dan Abi.
Abi baru habis operasi.
Dan saya khawatir soal kondisi dia.
Harusnya dia ada di rumah sakit untuk masa pemulihan.
Tapi Bu Dewi bawa dia keluar dari rumah sakit.
Saya udah ke rumah mereka dan sepertinya mereka pindah.
Mereka pindah rumah.
Berarti Anda juga nggak tahu ya?
Nah, ini kartu saya.
Saya akan biayain semua ganti ruginya.
Ini kartu saya.
Saya harus pergi sekarang.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Saya masih belum bisa mengerti.
Apa sampai dia harus dioperasi?
Dan siapa yang akan membayar biaya operasi ini?
Karena saya yakin banget ini akan sangat berat untuk Dewi.
Saya tidak bisa menceritakan apa-apa.
Saya harus menjaga kerahasiaan dan privasi semua pasien saya.
saya harus pergi
aku akan pergi
Hembus.
Angin.
Meniup.
Wajahmu.
Allah.
Mata.
Ku tak berkata.
Kedip.
Tetaplah.
Langit.
Terlalu luas.
Tak.
Tepi.
Pandang.
Bisa.
Saka.
Aku.
aku akan pergi
Awan.
aku akan pergi
aku akan pergi
Waktu.
Aku.
Surah.
aku akan pergi
Menuju.
Dengar.
Jiwa.
Aku.
aku akan pergi
Kata.
Bu, saya mau belanja.
Saya lihat ya. Ya.
Tepung 1 kilo, gula, kecap ya.
Nih, Wi. Nih ada yang beli ini nih.
Ada lagi nggak, Mbak?
Nggak ada, itu aja. Selamat tinggal kenangan.
Ini barangnya udah datang.
Ini? Ah, iya.
Semuanya berapa, Bu?
Jadi 200.
Makasih ya, Bu.
Oh iya nih catatannya mana tadi? Oh iya. Makasih ya.
Nah iya, pelan-pelan, Wi. Iya, Nek.
Berat loh itu.
Denganmu. Senyumku melepaskan kau pergi. Kau dan aku tak bisa bersama.
Syair lagu tak berirama.
Selamat tinggal kenangan denganmu.
Senyumku melepaskan kau pergi.